Ya, kita ke informasi pertama yang cukup menghebohkan dalam sepekan terakhir ini, ada temuan 4 produk mie instan asal Korea yang dinyatakan positif mengandung babi.
Badan Pengawasan Obat dan Makanan BPOM Surabaya akhirnya menggelar razia.
Puluhan bungkus mie instan yang mengandung babi berhasil diamankan dari 12 lokasi penjualan.
Setelah melalui tahapan pemeriksaan, BPOM Pusat akhirnya menginstruksikan kepada seluruh BPOM di daerah untuk menarik 4 varian mie instan asal Korea yang mengandung unsur DNA babi.
Tim lapangan BPOM Surabaya berhasil menyita 161 bungkus mie instan dari 4 supermarket.
Empat varian mie instan yang dimaksud antara lain Samyang Udon, Samyang Ramen Kimchi, Ottogi mie instan, dan Nongshim mie instan.
Kalau waktu pendaftaran itu ada dengan dokumen, Mas.
Karena pada waktu pendaftaran kan dia tidak menyebutkan bahwa itu mengandung ada unsur yang mengandung babi ya.
Jadi dokumennya itu sudah disebutkan kan ingredientnya apa-apa.
Jadi memang tidak ada unsur yang mengandung babi disebutkan di situ.
Nah, seandainya dia mendaftarkan ada unsur mengandung babi.
Itu biasanya nanti pada saat pelabelan itu akan diminta dia memasang gambar babi.
Dan penjualannya pun harus terpisah.
Yaitu di lokasi yang non halal.
Mie instan asal Korea yang diimpor oleh PT Koin Bumi ini terdaftar di BPOM sebagai mie instan yang seharusnya tidak mengandung babi.
Jadi itu dia.
Tadi saya sempat cek-cek juga.
Jadi beberapa media online, utamanya detik.com sama cnnindonesia.com.
Melakukan penelusuran dan mencari tempat penjualan mie Samyang ataupun mie yang diduga mengandung babi tersebut ya.
Bahkan kan mereka juga sering sekali dijual di online.
Ada salah satu media online ataupun satu marketplace yang mengaku dalam sehari berhasil menjual 9.200 bungkus mie instan yang diduga mengandung babi tersebut.
Jadi begitu viralnya mie tersebut dikonsumsi masyarakat Indonesia.
Ya, bahkan beberapa waktu lalu saya juga sempat membaca ada salah satu Instagram gitu.
Titip itu, jasa titip itu mereka memang mendatangkan mie itu dari Korea.
Tapi dengan label yang sudah ada label halalnya.
Jadi ada beberapa mie yang memang sudah memiliki label halal oleh komunitas muslim di Korea sana.
Jadi aman gitu.
Iya sih, tapi yang paling penting ya apa pun itu memang sekarang yang sedang menjadi sorotan adalah mie yang diduga mengandung babi.
Anda harus teliti betul.
Kalau BPOM bilang jangan lupa cek, klik.
Klik itu kemasan, label, izin, dan kadaluarsa.
Itu tadi.
Jadi ada 4 produk mie Korea ini mengandung babi dan telah dipastikan dicabut izin edarnya oleh Badan Pengawas Obat dan Makanan Badan POM.
Selain itu, Majelis Ulama Indonesia juga menegaskan bahwa produk mie instan Korea ini ternyata belum mengantongi sertifikasi halal MUI.
Keempat produk mie Korea yang ditarik dari peredaran adalah jenis udon, Nongshim Ramyun Black, Samyang rasa kimchi, dan Ottogi dengan produk Yul Ramen.
Badan POM meminta pihak importir.
Menarik produknya dari pasaran.
Dan Badan POM juga akan memperketat proses registrasi agar konsumen terjamin baik dari kesehatan mutu dan juga keamanan produk.
Itu akan kita lakukan.
Adalah produk impor, harus diterjemahkan bahwa mengandung bahan babi.
Dan itu harus ada dalam labelnya.
Dan harus disertakan penambahan gambar babi.
Dan pada saat nanti di retail, di supermarket, itu harus ditempatkan terpisah.
Informasi bahwa ini adalah mengandung babi.
Ya. Nah, terkait dengan masalah mie yang beredar di tengah masyarakat yang dilakukan pemeriksaan oleh Badan POM.
Itu belum mengajukan sertifikasi halal ke Majelis Ulama Indonesia.
Sesuai data yang masuk ke kita.